Sampai capek.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini kayaknya nggak cocok banget deh.
Aduh, bener-bener nih perasaan saya gak enak banget nih.
Kalau papa benar-benar ceraiin mama.
Mama bener-bener jadi janda.
Astaga, terus kalau papa.
Menikahnya sama perempuan yang lebih cantik dari mama.
Aduh, terus papa.
Sengaja panas panasin mama di depan mama.
Enggak, enggak.
Ini gak boleh terjadi.
Enggak, enggak.
Mama tuh cuma pura-pura ini.
Gak boleh, gak boleh.
Enggak, enggak.
Gak boleh, Papa gak boleh.
Papa nggak boleh.
Cuma mama ratu di hatinya papa.
Aduh, ini bahtera perkawinan bener-bener di ujung tanduk.
Udah kayak telur di ujung tanduk.
Gerak dikit jatuh deh telurnya.
Tadi Tante Rampong nelfon gue itu ada apa ya?
Gue telepon balik.
Tadi diteleponin gak aktif.
Sekarang udah mau nyusulin papa baru nelpon.
Kamu tuh gimana sih?
Kamu tuh nyaris.
Udah gak cantik lagi.
Soalnya tante tuh nelfon kamu dari tadi.
Telepon kamu tuh.
HP-nya nggak aktif tau.
Tadi tuh gak ada sinyal, Tante.
Oh iya, Tante telepon aku ada apa nih, Tante?
Ya kalau tante telpon berkali-kali itu namanya genting tahu.
Tuh, kamu tuh gimana sih?
Ini masalah papanya Boy.
Adriana, papanya Boy itu serius mau ceraiin tante.
Dan tante gak mau sampai itu terjadi tahu, Adriana.
Tante tuh harus gimana?
Apa yang harus tante lakukan sekarang?
Adriana jangan diem dong.
Kamu malah diem.
Kasih solusi kek apa kek?
Ya nggak apa-apa lah, Tante.
Tante gak perlu khawatir.
Tante ini adalah wanita yang paling cantik, pintar, baik.
Pokoknya perfect banget.
Dan aku yakin banget gak akan ada cowok yang mau nolak tante.
Pasti banyak yang datang menghampiri tante dan menyukai tante.
Kalau perlu Adriana cariin brondong juga gak masalah kok, Tante.
Tenang aja, Tante.
Ini mah namanya gak cocok, Adriana.
Tante gak mau cerai sama papanya Boy.
Dan Adriana, kamu harus tahu.
Kalau tante itu cintanya minta ampun sama papanya Boy.
Mau sekarang, dulu, sampai ke masa depan.
Tante gak mau.
Tante gak mau cerai sama papanya Boy.
Jadi tante pikir sebaiknya sekarang tante nyusul papanya Boy.
Terus tante akan ngaku.
Tante akan kasih tahu.
Kalau kita itu semuanya cuma bohongan.
Kita tuh cuma settingan.
Tante gak mau cerai soalnya, Adriana.
Tante, itu artinya rencana kita semua hancur berantakan dong, Tante.
Yang penting sekarang tante akan menyelamatkan bahtera perkawinan tante sama si om yang tante cinta.
Percuma dong sia-sia selama ini.
Eh, dia malah ngaku.
Di sini enak juga ya, bro.
Di sini sih tempat minum kopi, bro.
Biasanya kita pada minum kopi di sini.
Kopinya enak banget.
Bentar ya, bro.
Ini Papa lagi makan sama Pak Frans.
Pak Fran yang pengacara itu, Pak.
Tapi urusan udah selesai kok, sebentar lagi Papa pulang.
Aduh, jangan kayak gitu dong, Pak.
Papa jangan pulang dulu ya.
Papa tunggu aja mama di sana.
Soalnya mama lagi di perjalanan ini.
Mau ketemu sama papa.
Sepertinya ada kesalahpahaman yang harus diluruskan di antara kita berdua ini, Pak.
Serius deh, Pa.
Papa jangan pulang ya, Papa.
Mama ini kenapa sih?
Kita memang dari dulu memang salah paham terus.
Mungkin juga selamanya akan salah paham terus.
Please, Papa jangan pulang dulu, Pa.
Udah mau nyampe nih, udah mau nyampe.
Mama ngebut nih.
Papa terganteng di dunia.
Please tungguin Mama, oke?
Tunggu ya, Pa.
Bro Wira, Pak Frans, saya mau pamit dulu.
Bro, sekali lagi bro, terima kasih.
Karena sudah dibantu oleh Bro Wira dan Pak Frans juga.
Saya mau pamit dulu.
Bro, nggak usah.
Mbak, biar nanti sama saya ya.
Gak apa-apa nih bro, beneran.
Kebetulan istri saya juga mau ke sini.
Jadi biar sekalian aja.
Wah, jadi gak enak nih, bro.
Ya sudah kalau begitu, bro.
Pak Wirawan, saya pamit juga ya.
Oke, Pak. Ya, terima kasih ya.
Apa di sini?
Sampai capek tau, Pa.
Mama tuh gak serius ngomong kayak gitu sama si Boy.
Udah ya, Pa.
Jangan diambil ke hati.
Kan papa tahu mama tuh suka bercanda sama papa.
Ya kan, Pa?
Ya kan, Pa?
Oh, papa jangan pura-pura.
Tuh kan beneran.
Loh, iya memang tadi Boy ngomong sama papa sebelum papa pergi.
Boy bilang, papa tuh keren kalau naik motor Harley.
pasti mama juga suka
Pasti mama lebih cinta lagi sama papa.
Dia bilang begitu.
Oh, jadi si Boy cuma ngomong gitu?
Tapi terus papa ngapain ketemu pengacara segala macem si Fran itu?
Papa lagi nolongin teman papa yang ada urusan dengan polisi.
Huh, ternyata aku tuh udah salah sangka.
Ma, terus tadi kenapa? Mama tiba-tiba mau minta maaf sama papa?
Terus pakai ngomong kalau apa yang mama omongin sama Boy itu nggak serius.
nggak jadi nih

mama mau pulang aja

Sama papa.
maaf ya pak salah

Aja.
Loh.
mama kenapa sih